Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid memberikan kritik terkait kunjungan Khatib Am PBNU Yahya Khalil Stakuf ke Israel.
Menurut politikus yang kerap disapa HNW ini, Yahya sama sekali tidak membahas Palestina seperti yang pernah disampaikan.
Seperti diberitakan Detikcom, Hidayat mengaku telah menyaksikan video yang dirilis American Jewish Community atau AJC.
Berulang kali, namun ia sama sekali tidak menemukan kalimat tentang Palestina.
Padahal sebelumnya Yahya Stakuf mengklaim melakukan kunjungan ke Israel untuk memperjuangkan Palestina.
Kritik juga datang dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Ferry Juliantono.
Kepada Detikcom, Ferry meminta Yahya dievaluasi dari jabatannya saat ini sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Ferry menuding Yahya hanya berpura-pura mendukung.
Palestina, padahal malah mendukung Israel.
Senada dengan Ferry, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade juga ikut mengkritik Yahya.
Andre menyebut Yahya tidak benar-benar peduli pada persoalan Palestina.
Andri juga menyarankan agar posisi Gus Yahya sebagai anggota Wantimpres dikaji ulang.
Baik, kita akan membahas topik tersebut malam hari ini bersama dengan Andre Rosiade.
Yang merupakan Wasekjen Partai Gerindra.
salam sejahtera salam sejahtera bang andre
terima kasih sudah hadir di prime news
Kemudian ada Ali Mukhtar Ngabalin, tenaga ahli utama Deputi 4 Kantor Staf Kepresidenan.
Mungkin Bang Ali bisa memberikan tanggapan terlebih dahulu dari kritik yang tadi sudah kita sampaikan di awal.
Salah satunya kritik dari Bang Andre ya.
Dan juga dari Ustadz Hidayat Nur Wahid misalnya yang menyampaikan bahwa ternyata tidak bicara Palestina kok bicara soal kemerdekaan Palestina.
Memang teman teman yang memberikan kritik, saya tetap memberikan apresiasi ya.
Tetapi sedapat mungkin memang harus mendapatkan.
Informasi dan data yang kebenarannya, validitasnya bisa dipertanggungjawabkan.
Cukupan informasi ya.
Saya punya pengalaman yang cukup panjang terkait dengan diplomasi-diplomasi internasional.
Tidak semua itu kita jangan pernah terpaku dalam dialog dialog formal.
Sebetulnya yang teman-teman lihat dari.
YouTube rekamannya secara formal.
Ada itu pertemuan-pertemuan yang.
Informal kepada pemangku-pemangku.
Kuasa. Di balik layarnya.
Kami beberapa kali juga melakukan.
Hal yang sama pada waktu di Libanon.
Kemudian di Jordan.
Bertemu dengan kawan-kawan yang.
Dipertemukan oleh IPU.
Interparliamentary Union. Dalam
Memang kita harus bicara seperti kan.
Pertemuannya official.
Secara formal kita menyampaikan gagasan.
Pikiran dan sikap pemerintah.
Tapi ada juga pertemuan-pertemuan informal.
Itu jauh lebih dahsyat.
Karena itu saya pikir. Jadi bentuk-bentuk negosiasi.
Ya, negosiasi. Kawan-kawan.
Mesti agak sabar-sabarlah.
Sabar-sabar ya. Jangan cuma lihat yang di panggungnya.
Saja ya, panggung depan ya. Orang lagi.
Lagi siap-siap untuk satu sawal.
Menuju hari kemenangan.
Jangan buruk sangka lah ya.
Jangan sekali-sekali ente berburuk sangka.
Ini orang punya kapasitas.
Yang tidak kita ragukan, punya intelektual.
Yang saya tahu dari lama ya.
Marilah kita berprasangka baik.
Marilah kita memberikan.
Satu penilaian yang sejuk.
Agar bangsa ini tetap pada.
Pendiriannya untuk memberikan dukungan.
Bersama-sama dengan pemerintah.
Bagaimana betapa dahsyatnya.
Pemerintah dalam hal ini Presiden.
Joko Widodo dan Menteri Luar Negeri.
Dan para dubes dubesnya di sana itu.
Memberikan support yang luar biasa.
Kepada perjuangan Palestina.
Mendukung kemerdekaan Palestina.
Ya, maka itu pada waktu.
Saya mendapatkan kabar tentang.
Beliau akan segera memenuhi.
Undangan hadir di Israel.
Saya tetap berprasangka baik saja.
Apalagi ini kan informasi.
Yang sudah lama dan bukan.
Oh, informasi ini sudah lama.
Undangannya udah lama.
Undangan ke Israel itu sudah lama?
Diketahui oleh pemerintah bahkan.
Berarti Pak Jokowi tahu berarti ini?
Nanti pada waktu mau berangkat.
Saya terakhir juga mendengarkan.
Kalau ini adalah undangan.
Kalau mereka mengundang Pak Staquf.
Dalam kapasitas pribadinya.
Itu berarti tidak gampang.
Mereka mengundang dia.
Karena dia punya kapasitas keilmuan.
Untuk bisa menyampaikan pikiran pikiran.
Bagaimana dia.
Dan menguraikan tentang konsep rahmah.
Di depan orang-orang Yahudi.
Tidak gampang itu.
Bung Indra, serius.
Jadi intinya jangan buruk sangka dulu.
Lihat ada pertemuan-pertemuan.
Di balik panggung depan itu.
Ada upaya untuk.
Thinking lah kepada semua orang.
Mungkin terlalu terburu-buru kritiknya ya.
Atau bagaimana melihat jawaban?
Ini kritik yang disampaikan oleh kami ya.
Kepada Pak Stakuf.
Itu tidak ada hubungan.

Ya, tidak ada. Ini Hubungan juga tidak apa-apa biar nanti rakyat lihat.
Kita tahu bahwa Indonesia.
sejak tahun seribu sembilan ratus empat puluh tujuh
Sudah konsisten mendukung kemerdekaan.
Pak Yahya Stakuf ini adalah pejabat negara.
Anggota Dewan Penasihat Presiden.
Bahasa kerennya one team press.
Itu adalah pejabat negara.
Dengan protokoler setingkat menteri.
Ke Yerusalem untuk datang.
Itu tidak bisa melepaskan dirinya.
Sebagai pejabat negara.
Kalau undangannya atas nama pribadi?
Pejabat negara melekat sudah.
Sebagai pejabat negara, beliau harus memahami.
Soal hubungan luar negeri.
Bagaimana kebijakan Indonesia jelas.
Dan juga menolak segala bentuk penjajahan.
Kita tahu Israel negara penjajah.
Israel adalah penjahat HAM.
Negara Zionis yang sudah dihukum.
Berkali-kali diberikan sanksi.
Berulang kali bahkan.
Kalau lihat kita data dari PBB.
Dari tahun 2000 sampai tahun 2017.
Di tangan Israel.
Bahkan dalam minggu lalu.
Pun ditembak oleh kekejaman.
Belum lama ini ya.
Baru minggu lalu.
Nah, kita yang kita takutkan.
Kepada Pak Yahya.
Sebagai pejabat negara.
Ini bisa diklaim oleh pemerintah Israel.
Oh, bisa, bisa begitu?
Bahwa ada pejabat negara.
Yang bisa dijustifikasi.
Karena beliau ini pejabat negara.
Bukan tidak bisa menyatakan.
Dan kalau pejabat negara terikat kepada Undang-Undang Nomor 37 Tahun 19.

Tentang hubungan luar negeri.
Yang jelas-jelas di sana menjelaskan bahwa.
Indonesia mendukung kemerdekaan Palestina.
Dan juga menolak segala bentuk.
Apakah kemudian dicerminkan sebagai mewakili pemerintah Indonesia?
Kalau memang undangannya pribadi kan.
Tapi kalau kemudian pergi keluar diundang oleh.
Karena ini mungkin bidang tentang keagamaan.
Adalah bidangnya beliau.
Jadi gini, Mas Indra.
Ini ada pejabat negara.
Tentu tidak bisa berlepas diri.
Saya pribadi datang.
Tidak mungkin itu ya.
Seharusnya beliau sebelum berangkat.
Itu betul-betul berkonsultasi.
Dengan Kementerian Luar Negeri dan pihak istana.
Karena bagaimanapun juga jangan sampai.
Ini diklaim oleh pihak Israel.
Dan yang terjadi sekarang apa?
Ya, ini bukan berprasangka buruk, bersuuzon.
Pemerintah Palestina sudah menyampaikan kekecewaan.
Terhadap kedatangan Pak Yahya Staquf.
Itu ada resmi dari.
Kementerian Luar Negeri.
Palestina. Bahkan organisasi seperti
Hamas dan Fatah pun menyampaikan kekecewaannya.
Jadi ini sudah nasi sudah menjadi bubur.
Harapan kami ya, tentu ini bulan suci Ramadan.
Kata Bang Ali betul.
Setelah kita di studio pasti akan pergi itikaf semua.
Tentu tidak ada yang ingin prasangka buruk.
Tapi bagaimana kita jangan sampai kedatangan Pak Staquf ini.
Merusak reputasi politik luar negeri Indonesia.
Oke, harapannya begitu.
Iya. Tapi
tapi yang terjadi sekarang apakah kemudian bisa diperbagi dengan cara yang lain
Merusak dong.
Karena Palestina sudah menyampaikan protes kepada pemerintah Indonesia.
Tapi kemudian kalau argumennya seperti yang disampaikan oleh Pak Ali Mukhtar Ngabalin bahwa.
Kan ada pertemuan pertemuan yang dibalik panggung itu.
Ada pertemuan-pertemuan lain yang tidak diberitakan.
nanti kita akan lanjutkan ya bang andreas
Setelah jeda berikut, Prime News akan segera kembali.
People of religion, including Islam and Judaism, need to find a new way of first functioning the religion into the real life, and second, find a new moral.
Interpretation on religion that will guide people from
Different religion to have more harmonious relationship one another. Ya, Bang Ali, walaupun memang kritiknya kan tidak disebutkan soal Palestina.
Dan lain sebagainya. Tapi bagaimana Anda menyimak tadi? Apakah memang
Kurang lengkap tanpa diimbui soal Palestina seperti yang disampaikan oleh Pak Hidayat Jadi gini, saya.
Mau katakan kepada publik Indonesia dan teman-teman bahwa AGC ini kan.
Sebetulnya adalah komunitas Amerika yang tinggal di Israel.
Tetapi mereka memang memiliki paham dan agama Yahudi.
Karena itu memang komunitas ini adalah komunitas yang setiap tahun itu memang membuat banyak kegiatan.
Waktu saya di parlemen pun ada beberapa yang mengundang juga.
Ada yang datang nggak, Pak?
Ya, ada mereka yang mengundang juga ke DPR ya.
Tapi saya harus mau bilang bahwa secara formal.
Memang tidak ada pembicaraan secara.
soal palestina maksudnya tidak ada
Dia akan membicarakan tentang konsep rahmah.
Konsep rahmah dalam pandangan Islam dan Yahudi.
Pak, kalau Bapak kan mau lihat itu.
Kalau dalam pandangan Yahudi, Katolik, Protestan.
Abraham itu kan Nabi Allah Ibrahim.
Punya istri adalah Sarah dan punya istri adalah Siti Hajar.
Yang satu turun Ismail, yang satu turun beranak yang namanya Ismail dan siapa?
Ini dua konsep ini.
Jadi dua bersaudara dengan lain ibu.
Yang sebetulnya memang di kalangan para Yahudi.
Yahudi itu kan banyak di seluruh dunia.
Di Jordan ada, di Libanon ada.
Kemarin saya bertemu dengan beberapa juga di New York.
Hari Ramadan pertama sampai dengan keempat saya ketemu juga di.
Dan seorang Yahya Staquf berbicara tentang konsep rahmah.
Rahmah, cinta dan kasih sayang.
Dia akan mengatakan bahwa siapa saja yang punya rahmat dan cinta kasih sayang.
Itu artinya mengisyarat apa?
Anda membantai orang, Anda membunuh.
Di Israel begitu ya?
apakah bisa dimaknai begitu menurut anda
Aduh, Bung Indra, itu kan negosiasi tingkat tinggi yang dilakukan oleh Staquf, Kiai.
Jadi nggak bisa dibaca linier begitu saja.
Jangan, jangan ente bawa ini ke ruang politik di negeri ini, Pak.
Pemerintah Republik Indonesia sejak Soekarno sampai dengan Joko Widodo.
Memiliki komitmen yang tidak berubah untuk membela Palestina.
Sampai mereka mendapatkan kemerdekaan dan hak-hak kemerdekaan.
Ada pemerintah, ada departemen luar negeri, ada kita punya duta besar.
Karena itu berkali-kali presiden mengatakan bahwa ini urusan kapasitas pribadinya.
Urusan seorang Kiai Staquf yang dinilai oleh AGC sebagai orang yang memiliki kapasitas yang cukup.
Intellectual knowledge bagus, punya moral yang bagus untuk membicarakan ini di konferensi American Jewish.
Jangan dibawa ke ruang politik di negeri ini, jangan menilainya terlalu linier.
Biarlah yang dalam negeri ini nantilah bicara lah.
Jangan dulu masuk ke wilayah, kesian dia.
Tidak, kita tidak berprasangka buruk. Kita tentu.
Anda nggak melihat ini diplomasi tingkat tinggi tadi yang disampaikan oleh?
Karena Pak Staquf waktu sebelum berangkat sebenarnya kan ini sudah banyak yang protes.
Melarang keberangkatan Pak Stakuf.
Tiba-tiba ekspektasi masyarakat kan berharap betul-betul sesuai dengan janji beliau.
Beliau membicarakan Palestina.
Ternyata kan tidak.
Nah, sehingga muncullah pertanyaan-pertanyaan dari publik.
Saya rasa ini sederhana ya.
Pak Stakuf masih ada waktu sampai tanggal 15 Juni di Yerusalem.
Lalu komunitas Indonesia di Palestina juga mengundang beliau.
Ya, menunggu beliau.
Ini perlu klarifikasi, perlu tabayun.
Waktu masih ada sebelum pulang.
Saya rasa Pak Staquf tinggal menyampaikan kepada pihak Palestina.
Nanti datang mungkin ke jalur Gaza atau ke tepi barat, ketemu dengan pemerintah Palestina.
Menyampaikan sikap bahwa Pak Stakuf datang sebagai meskipun mengaku sebagai pribadi.
Tapi beliau pejabat negara ya, setingkat menteri.
Beliau bisa menyampaikan klarifikasi dan juga dukungan Indonesia terhadap kemerdekaan Palestina.
Sehingga prasangka prasangka itu bisa selesai.
oke itu yang bisa dilakukan kedepannya
Tapi kalau kemudian sebenarnya yang dilakukan sekarang ini juga sudah mungkin kita semua tidak tahu.
Karena kita tahunya kan hanya dari gambar yang kita lihat perlihatkan sekarang ini.
Belum kita tidak mengetahui ada pertemuan pertemuan di balik itu.
Yang kemudian memang membahas soal represi dari Israel di tanah Palestina sekarang.
Mungkin ada bentuk bentuk apa namanya ya?
Mungkin saja pertemuan pertemuan.
Temuan itu ada.
Tapi kita tahu betapa lihainya Israel.
Israel ini negara yang sangat negara kecil yang bisa mendominasi politik luar negeri seluruh dunia.
Dia bisa mengendalikan Amerika.
Bahkan. Apalagi seorang Yahya Staquf gitu loh.
Jadi jangan sampai kita terjebak politik permainan politik Israel ini.
Takut diklaim Anda, sederhananya begitu, takut diklaim.
Dan itu terbukti bahwa sekarang pemerintah Palestina juga sudah menyampaikan kekecewaannya terhadap kedatangan Pak Stakuf.
Itu kan bukti bahwa Pak Staquf ini merusak reputasi diplomasi Indonesia.
Meskipun mereka kecewa, mereka memahami bahwa kedatangan Pak Staquf tidak merepresentasikan kebijakan pemerintah Indonesia dan rakyat Indonesia.
Itu kita baca dari pernyataan Kementerian Luar Negeri.
Kecewanya di mana? Letak.
Iya, mereka kecewa.
Kalau sudah yakin bahwa pemerintah Indonesia ternyata tidak berubah.
Tapi faktanya mereka mengungkapkan kecewaan itu.
Mas Imul, Mas bisa baca, semua terbuka bahwa pihak Palestina, baik pemerintah maupun organisasi seperti Hamas dan Fatah.
Nah, nasi sudah jadi bubur. Saran kami tentu waktu Pak Staquf masih ada di sana.
Beliau bisa datang ke tepi barat ya, atau ke jalur Gaza bertemu dengan pihak Palestina menjelaskan.
Lalu menyampaikan, menegaskan kembali sikap Indonesia bahwa mendukung kemerdekaan.
Maksudnya jangan khawatir saya ke sana hanya menjelaskan ini itu begitu ya.
Semuanya ada proses tabayun sehingga juga ini juga selesai.
Sekali lagi, kekritisan kami ini bukan soal oposisi atau pemerintah.
Tapi bagaimana menjaga marwah dan kebijakan negara Republik.
Kali ini bukan terkait 2019 ganti presiden ya.
Karena insya Allah kalau 2019 ganti presiden itu sunatullah.
Insya Allah memang ganti presiden nanti ya.
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Pertanyaan saya yang ingin saya ketahui dari Bang Ali adalah kalau memang itu adalah ada banyak diplomasi tingkat tinggi.
Sudah diketahui ada pertemuan pertemuan lain dan sebagainya.
Dan sebaliknya bahwa yang dibawa Pak Yahya ini bagus.
Kok kenapa kemudian presiden mengatakan itu hak pribadi, itu kunjungan pribadi dan lain sebagainya.
Kenapa tidak dikatakan ada diplomasi yang sedang besar yang sedang dilakukan?
Nanti ya setelah jeda berikut, Prime News masih akan segera kembali.
Baik, ini kita akan dengarkan kembali pernyataan Presiden Joko Widodo yang merespon terkait kedatangan Yahya Cholil Staquf.
Ke Israel atas undangan pribadi.
Itu adalah urusan pribadi.
Beliau kan sudah menyampaikan itu adalah urusan pribadi Pak Yahya Staquf.
Pak Kiai Haji Yahya Staquf karena beliau diundang sebagai pembicara di Israel.
Tetapi berbicara di sana, saya melihat, karena saya juga belum mendapatkan laporan.
Beliau belum pulang, belum saya panggil.
Intinya juga memberikan dukungan kepada Palestina.
Baik, langsung kita tanyakan ke Bang Ali.
Bang Ali, bagaimana kalau presiden kemudian sendiri mengatakan itu urusan pribadi?
Kalau seperti yang disampaikan Bang Ali bahwa ini adalah diplomasi tingkat tinggi.
Jangan lihat hanya video yang beredar saat ini.
Artinya sebuah hal yang positif sebenarnya.
Ya, saya mau katakan bahwa memang ini kan atas undangan pribadi.
Kapasitas beliau sebagai.
Seorang intelektual Muslim yang tentu dari pandangan American Jewish Committee ini kan dia menjadi representasi.
Orang-orang Indonesia yang datang ke Israel itu kan bukan untuk pertama kali bagi Pak Kiai Staquf.
Bukan, kan banyak sebelumnya kan sudah ada juga.
Baik dalam urusan ekonomi, politik, dan lain-lain.
Meskipun Indonesia tidak punya hubungan diplomatik.
Jadi saya kira saya setuju apa yang disampaikan oleh Presiden.
Itu menjadi sesuatu yang nyata.
Mungkin dia bicara aja di forum komite American Jewish Committee itu hanya dalam hitungan beberapa menit.
Tetapi kan ada pertemuan pertemuannya dengan tokoh tokoh, dengan lain lain.
Itu yang saya menggambarkan pada waktu kami juga melakukan IPU.
Di Teheran umpamanya. Ya.
Di Tehran, di Libanon, di Jordan, di mana-mana.
Jadi saya pikir memang.
Bertemu dengan parlemen Israel maksudnya mungkin?
Ketemu bicara di Jordan, ketemu bicara di Lebanon.
Sama seperti Pak Yahya Stakuf ini kan luar biasa kan.
Dia bisa menyampaikan pandangannya kepada depan orang-orang Yahudi.
Di depan American Jewish Committee itu tentang konsep rahmat.
Saya pikir ini sesuatu yang luar biasa.
Dan oke, benar kata Bung Andre tadi.
Ini sama sekali tidak ada yang.
Tidak ada pengaruhnya.
Dalam rangka merusak reputasi negara itu nggak ada lah.
Orang negara ini punya.
Punya menteri luar negeri.
Punya duta besar.
Punya segala macam.
Jadi saya pikir ya.
Bagi saya apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Dan apa yang sedang dilaksanakan oleh Pak Yahya Stakuf.
Ini sesuatu yang menurut saya harus kita memberikan apresiasi.
Justru apresiasi kan?
Ya, memberikan apresiasi.
Itu tadi persoalannya.
Kenapa presiden tidak
Maksudnya bukan membela.
Tapi mengakui bahwa ini adalah sebuah upaya yang baik justru.
Ya kan sebagai kepala negara kan. Untuk mendukung
Kepala negara kan ada menteri luar negeri.
Kalau tadi kaitannya dengan Palestina baik dari sisi Hamas dan Fatah.
Memberikan nota protes.
Minderhead nota dan lain.
Bisa saja mereka juga mendapatkan informasi yang keliru.
Mungkin dia merasa bahwa ini adalah representasi.
Dan perwakilan presiden.
Saran Bung Andre saya kira juga sah sah saja.
Dan itu karena dia diundang oleh AGC.
Saya pikir kita sedang membahas sesuatu yang kita belum mendapatkan informasi yang utuh.
Yang utuh ya.
Itu poinnya mungkin ya Bang Andre.
Bagaimana Bang Andre ketika Presiden mengatakan itu tetap juga urusan pribadi dari Pak Yahya.
Bukankah ada pandangan kesannya kok jadi malah Pak Yahya yang diserang?
Kalau pandangan kami.
Setiap pejabat negara.
Tidak bisa berlepas diri ini urusan pribadi.
Jabatan itu melekat kepada beliau.
Karena beliau seorang pejabat negara setingkat menteri.
Tapi tentu kan seperti yang saya sampaikan tadi.
Presiden mungkin punya pandangan lain.
Bang Ali juga membela sangat luar biasa.
Makanya kita tunggu sekarang yang dilakukan oleh Pak Yahya untuk mengklarifikasi ini.
Kan beliau masih punya waktu.
Harapan saya mudah-mudahan ada teman-teman yang mendengar dan menyampaikan ke beliau.
Beliau masih punya waktu 2 hari lagi di Israel.
Beliau bisa ke Palestina.
Untuk bertemu mungkin dengan perwakilan pemerintah Palestina.
Untuk menyampaikan ketegasan sikap beliau maupun sikap pemerintah Indonesia.
Untuk mengklarifikasi isu itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua juga nanti setelah pulang ke Indonesia.
Beliau bisa mengklarifikasi kepada seluruh rakyat Indonesia.
Supaya tidak ada fitnah.
Sekali lagi, kritikan kami bukan soal oposisi atau pemerintah.
Tapi bagaimana kami sebagai warga negara Republik Indonesia.
Bagian Republik Indonesia.
Menjaga komitmen bangsa ini.
Untuk tetap memperjuangkan kemerdekaan Palestina.
Tapi soal meminta presiden untuk meninjau ulang jabatan Pak Yahya Staquf dari One Team Press.
Bukankah itu kemudian politis justru?
Kalau memang ternyata.
Kedatangan Pak Yahya Stakuf itu merusak ya.
Diplomasi Indonesia selama ini.
Lalu ternyata protesnya luar biasa dari Palestina.
Dan ternyata kalau memang faktanya tidak ada.
Pembicaraan itu mendukung kemerdekaan Palestina di Israel.
Bahwa Pak Yahya Stakuf harus dievaluasi.
Kalau setelah ditemukan ini ya.
Kalau saran saya.
Tabayun kita bersama.
nanti kita evaluasi bersama sama
Cukup nggak kemarin Menlu langsung kemudian menyuarakan bahwa tidak ada yang berubah dari sikap Indonesia?
Sikap Indonesia harus tidak berubah.
Karena di pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 jelas sikap kita.
Bahkan di Undang Undang Nomor 37 1999 soal hubungan luar negeri sikap kita juga jelas.
Nah, makanya seharusnya.
Nah, itu cukup nggak untuk kemudian menyampaikan pesan itu kepada pemerintah Palestina misalnya?
Ya, saya rasa cukup ya.
Karena sudah terjawab protesnya pihak Palestina tidak menuduh pemerintah Indonesia.
Jadi message-nya Pak Bu Menlu itu sudah sampai ke pemerintah Palestina.
Nah, tapi tinggal sekarang kita tunggu klarifikasi Pak Stakuf.
Itu yang perlu.
Karena bagaimanapun juga beliau pejabat negara.
Setiap pejabat negara harus melaksanakan undang-undang.
Undang undang beliau sebagai pejabat negara untuk berinteraksi dengan luar negeri dasarnya ada.
undang undang nomor tiga puluh tujuh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Nah, apakah Kementerian Luar Negeri sudah membriefing beliau soal undang-undang itu atau tidak?
Itu domainnya pemerintah yang menjelaskan. Intinya untuk memperbaiki.
Ya, begitu ya, memperbaiki tanda kutip keadaan yang mungkin panjang lebar sudah diterjemahkan macam-macam.
Tadi udah ada penjelasan dari Pak Ali Mukhtar Ngabalin juga.
Tapi apakah kemudian perlu tidak kemudian kira kira Pak Yahya ini mungkin ada perintah lah.
Dari presiden atau tidak tahu, mungkin ada perintah ataupun saran begitu agar juga datang ke Palestina.
Sehingga untuk menyeimbangkan pandangan ya, pandangan saja ya.
Karena sebenarnya juga mungkin ada hal yang publik juga tidak diketahui.
Kalau begini, Bang.
Saya kan lihat di websitenya American Jewish Committee.
Saya baca, saya buka linknya, saya baca, kemudian.
Ini kan sebetulnya acara tahunan biasa.
Bukan saja Pak Yahya Staquf yang diundang.
Ada beberapa lain juga yang diundang.
Dari negara lain maksudnya.
Negara lain.
Saya kalau nggak salah itu ada yang dari Jordania.
Kemudian ada dari Santa Fe.
Saya juga lihat ada yang dari Belgia.
Ada dari Amsterdam.
Kemudian dari Frankfurt saya ada lihat beberapa juga yang undang.
Jadi normal ini adalah acara komite biasa, NGO biasa dari komunitas orang-orang American.
Yang ada di Israel.
Kemudian mengundang pribadi.
Jadi tidak ada hubungannya dengan.
Tidak ada hubungannya dengan pemerintah Israel juga bahkan tidak?
Nggak ada, ini komite.
National Organization apalah gitu ya.
NGO. Jadi ini tidak ada hubungannya.
Tidak ada hubungannya dengan pejabat negara.
Tidak ada hubungannya juga dengan harus membriefing ini.
Permasalahannya, Bang.
Pak Yahya Staquf ini adalah pejabat negara kita.
Ini yang masalah.
Itu yang harus.
Karena Andre Kalau bukan di.
Undangan ini dia diundang itu kalau saya tidak salah.
Mudah-mudahan saya tidak keliru.
Undangan yang sampai ke Pak Yahya Stakuf itu.
Kalau nggak salah 6 bulan apa 4 bulan sebelum dia diangkat menjadi anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Sama seperti saya nih.
Saya kan diundang oleh Colorado University kemarin. Ya, kemudian saya datang.
Kemudian saya datang di Philadelphia.
Saya datang di New York.
Saya diundang bicara. Bicara.
Meskipun itu tidak diundang oleh orang-orang Yahudi.
Saya diundang oleh orang-orang Indonesia.
Kemudian beberapa alumni-alumni dari Colorado University dan lain-lain.
Itu jauh sebelumnya.
Jauh sebelum saya secara resmi ada di ini.
Tapi waktu saya berangkat saya kasih tahu.
saya akan terbang ke sana
Saya akan terbang ke sini dan ke sini.
Itu soal yang pejabat negara tadi yang dimaksud Bang Andre. Cerita.
Itu bedanya, Bang.
Abang datang ke Amerika yang punya hubungan diplomatik dengan Indonesia. Enggak.
Kalau ini negara penjajah.
Ini kita setuju. Maksud saya jangan dibawa-bawa ke sana lah.
Ini normal biasa saja.
Bahwa ini dianggap sebagai sebuah pertemuan biasa, acara rutin tahunan kan.
Bukankah itu bisa dipahami?
Dukungan kita terhadap.
Nggak pengaruh maksudnya.
Kita punya.
Stereotype terhadap Palestina.
Laknatullah itu yang biadab dan tidak punya moral.
Dalam membantai, dalam mensikat seluruh.
Karena di Palestina itu juga bukan hanya orang Islam.
Orang Katolik, orang Protestan.
Ada di sana semuanya.
Ya, tiga agama samawi itu ada semua di Palestina.
Mereka dizolimi semuanya oleh Zionis Israel.
Nah, yang kami kritisi adalah bahwa.
Pak Yahya Stakuf tidak bisa berlepas diri.
Sebagai pribadi setelah menjabat.
Jadi maksudnya harus hati-hati.
Dia belum pulang, kita belum dapatkan data yang benar.
Nah, itu perlu.
nah itu sarannya maksudnya ke palestina
Waktu beliau masih ada 2 hari lagi.
Silahkan datang ke Palestina.
Ya, bertemulah dengan Hamas. Kira-kira Presiden.
Kan beliau kan sudah diundang sekarang.
Ini sudah ada jawabannya.
Nggak mungkin datang.
Itu kan urusan urusan.
Kan beliau diundang.
oh urusan pribadi
Kan beliau pribadi sudah diundang oleh warga Indonesia yang ada di Palestina.
Untuk datang bertemu dengan komunitas Palestina.
Kan beliau bisa klarifikasi di situ.
Lalu nanti setelah beliau pulang, setelah tanggal 15 Juni.
Insya Allah pasti.
Rasa saya pihak pemerintah akan mendorong Pak Staquf untuk.
Jadi maksudnya presiden juga nggak perlu memang menyuruhnya begitu ya?
Saya rasa ya kalau Bagaimana?
Lebih baik.
Presiden Jokowi menyuruh.
Nah, ya karena ngapain sih presiden?
kalau pengennya kan sudah ada
Sudah mengatakan itu adalah apa namanya?
Saya sampaikan tadi.
Pak Yahya Staquf.
Tidak bisa dipisah.
Tidak bisa dipisah.
beliau pejabat negara
Pandangannya berbeda.
Ya, ini pejabat negara.
Contoh Pak Jokowi, Presiden Republik Indonesia.
Apakah nanti Pak Jokowi waktu kampanye dipisah?
Dia kampanye sebagai calon presiden.
Beda lagi. Dengan
Dengan presiden incumbent.
Harus Paspampresnya dipisah.
Bisa nggak disamakan analogi Pak Yahya dan.
Hampir sama, Bang, bahwa jabatan itu tidak bisa dipisah.
Udah jauh, materinya udah jauh.
Ini logikanya sama.
Yang menjabat, pejabat negara tidak bisa berlepas diri ini urusan pribadi saya.
Katakanlah itu tidak kemudian memang tidak ke Palestina, bagaimana menurut Anda?
Ya, itu hak beliau.
Nanti tentu masyarakat akan bisa menilai dan tentu kita tunggu klarifikasi beliau.
Karena jangan sampai sekali lagi kebijakan yang diambil beliau merusak sekali lagi reputasi politik luar negeri Indonesia yang mendukung kemerdekaan Palestina.
Ini sudah dari tahun 47.
Kalau tidak ke Palestina, kira-kira Gerindra akan melihatnya apa? Cuman hanya prihatin saja atau apa?
Kita sudah menyampaikan sikap kami ya. Tentu kita menunggu klarifikasi Pak Yahya Stakuf.
Tentu kalau misalnya klarifikasinya tidak memuaskan kami, kita punya jalur di DPR RI yang bisa memanggil Pak Yahya Staquf untuk meminta klarifikasi beliau di DPR.
Konstitusi akan kita pergunakan. Ini bukan mempolitisasi masalah.
Karena masalah Palestina merupakan masalah kebijakan bangsa.
Kalau sampai dipanggil ke DPR bagaimana?
Jangan nanti sampai publik Indonesia itu menilai Gerindra itu tidak terlalu pandai dalam berpolitik.
Kalau dia dipanggil, bagaimana mungkin dia bisa dipanggil dalam kapasitas pribadinya, urusannya dengan urusan undangan untuk dan atas nama pribadinya.
Kalau disebut tadi tidak bisa dipisahkan.
Itu tentu bisa memanggil karena beliau adalah pejabat negara.
Tentu DPR bisa memanggil beliau sebagai pejabat negara.
Gerindra tidak ada masalah dibilang oleh Bang Ali atau pihak istana terlalu kecil dalam berpolitik. Tidak masalah. Yang penting.
Yang penting bagi kami, kami konsisten memperjuangkan aspirasi rakyat, memperjuangkan undang-undang dan konstitusi kita.
Kita lihat ke depan seperti apa nanti, apakah memang Pak Yahya juga dengar apa yang disarankan.
Oleh Bang Andre.
Saya akan datang ke Palestina.
Akan disampaikan juga ya.
Alhamdulillah kalau gitu.
Saya akan sampaikan.
Kalau gitu saya ucapkan terima kasih Bang Ali Mukhtar Ngabalin dan juga Bang Andre Rosiade atas kehadiran malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam. Assalamualaikum.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda.